Koalisi Masyarakat Sipil serta Lembaga Pemantau Peradilan menolak keras rancangan Kitab.
Undang-Undang Hukum Pidana atau RKUHP yang masih mengatur delik contempt of court.
Atau pidana dalam proses peradilan.
Delik contempt of court dinilai sebagai pasal karet dan tidak sejalan.
Dengan prinsip hukum dan demokrasi.
Dalam draft terbaru RKUHP masih terdapat delik tindak pidana terhadap proses peradilan.
Atau disebut juga dengan contempt of court, yaitu pasal 281 yang mengatur pidana penjara.
Maksimal 1 tahun dan atau denda 10 juta rupiah bagi setiap orang yang tidak mematuhi perintah pengadilan.
Atau penetapan hakim yang dikeluarkan untuk kepentingan proses peradilan.
Pidana juga bisa dijatuhkan untuk tindakan bersikap tidak hormat terhadap hakim.
Atau persidangan, atau menyerang integritas atau sifat yang.
Sifat tidak memihak hakim dalam sidang pengadilan.
Kemudian perbuatan merekam dan mempublikasikan secara langsung.
Segala sesuatu yang dapat mempengaruhi sifat tidak memihak hakim.
Juga dapat dijerat pidana.
Selain berpotensi bisa mengkriminalisasi proses pemantauan peradilan.
Koalisi Masyarakat Sipil menilai pasal ini juga bertabrakan dengan regulasi lain.
Seperti Undang-Undang Pers dan Undang-Undang Advokat.
Kami melihat ini akan membuat pengadilan semakin jauh dari masyarakat yang mengawal peradilan.
Mengapa misalnya terdapat peraturan bahwa untuk orang-orang yang
Atau tindakan-tindakan yang dapat mempengaruhi sifat tidak memihak hakim.
Itu dinilai sebagai contempt of court.
Sebenarnya kan itu sesuatu yang tidak jelas ya.
Agak susah untuk menentukan indikatornya apa tindakan yang dapat mempengaruhi sifat tidak memihak hakim.
Undang contempt of court ini tidak sesuai.
Kondisi peradilan Indonesia saat ini, kalau kita lihat riset Indonesian Legal Roundtable.
Maupun World Project misalnya, kondisi planet kita ini masih sangat parah.
Kita lihat WJP mengatakan kondisi perdagangan kita peringkat 12 dari 15 negara.
Nilainya pun 0,38 dari skala 0 sampai 10.
Jadi dan 20 tahun ini kita punya problem yang serius.
Itu bisa kita lihat juga dengan data KPK misalnya.
Dari data KPK kan sudah 55 orang penegak hukum yang ditangkap KPK.
Dari 55 orang itu 30 orangnya hakim dan aparatus pengadilan.
Artinya 54% aktor judicial corruption adalah peradilan sendiri.
Bisa mengancam beberapa pihak ya di dalam yang pekerjaannya itu berurusan dengan peradilan.
Yang pertama yaitu advokat.
Karena advokat dalam profesinya di.
Terkait dengan peradilan itu sangat umum, sangat biasa melayangkan keberatan terhadap proses peradilan yang dirasa menyimpang.
Ya, rancangan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana akan kembali dibahas pemerintah dan DPR di pekan ini.
Pengesahannya juga tinggal 3 pekan lagi, sekitar tanggal 24 September.
Namun masih ada kekhawatiran.
Terdapat beberapa pasal yang dinilai karet.
Salah satunya soal tindak pidana terhadap proses peradilan atau contempt of court.
Yang dinilai akan mengancam para praktisi hukum dan juga pers.
Kita konfirmasi ini dengan beberapa narasumber.
Malam hari ini sudah ada Bang Teguh Taufiqulhadi, anggota Panja RKUHP.
Bang Taufik, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan juga ada Mas Muhammad Eka Ari Pramuditya.
Mas Ari, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir ya.
Dan bergabung dari luar studio melalui sambungan telepon adalah Bang Aristo Pangaribuan,
Terima kasih Bang Aristo, adalah dosen Fakultas Hukum Universitas Indonesia dan juga advokat.
Bang Aristo, saya boleh ke Bang Aristo dulu ya.
Bang Aristo sebagai advokat tentunya praktisi memperhatikan betul proses.
Demi proses yang terjadi dengan RKUHP ini rencananya akan disahkan 24 September.
Terkait dengan spesifik untuk contempt of court ini.
Apa kekhawatiran Anda, Bang?
Yang pertama, sebenarnya rancangan undang-undang RUKUHP yang membuat contempt of court atau penghinaan terhadap
Itu sebenarnya perlukan dalam hal-hal tertentu.
Itu digarisbawahi.
Karena yang namanya contempt of court itu ada bermacam-macam.
Yang pertama, di situ tadi disebutkan bahwa melawan perintah atau penetapan pengadilan.
Nah ini sebagai praktisi, ini sebenarnya poin ini diperlukan.
Karena di lapangan kita lihat banyak putusan-putusan pengadilan.
Terutama pengadilan perdata ya, misalnya pengadilan tun.
Yang hanya di atas kertas, tidak punya kekuatan eksekutorial.
Nah, mungkin pasal ini bisa melindungi.
Tapi persoalannya contempt of court yang dimuat di dalam RUKUHP.
Itu memuat tidak saja hal itu.
Tapi juga hal-hal yang menurut saya agak offside.
Apa itu misalnya?
Yaitu tadi, menghina hakim.
Kemudian mempublikasikan pendapat yang bisa mempengaruhi sifat independensi hakim.
Nah, ini tidak cocok.
Karena dari akar sejarahnya yang namanya contempt of court atau penghinaan terhadap pengadilan itu adalah.
Konsep yang diambil dari negara-negara common law system.
Sedangkan kita negara civil law system.
Itu saja sudah berbeda.
Konsep peradilannya berbeda.
Di mana di common law system hakimnya itu pasif.
Sedangkan di kita hakim itu begitu aktif.
Dan yang paling penting yang harus diingat, contempt of court ini adalah secara historis.
Kenapa pengadilan sebegitunya harus dilindungi?
Kenapa hakimnya itu secara personal harus dilindungi?
Karena zaman dulu di Inggris ini, ya sampai sekarang pun yang namanya pengadilan itu adalah extension.
Atau kepanjangan tangan daripada kekuasaan royal.
Daripada kekuasaan kerajaan.
Jadi kalau konsep ini dibawa ke Indonesia, yang maksudnya bahwa kita bicara.
Publikasikan, berpendapat itu kemudian bisa terancam pidana.
Di mana thresholdnya?
Di mana tesnya?
Itu kan menjadi abu-abu.
Kemudian apa maksudnya menghina hakim?
Nah, ini kan juga persoalan.
Karena kekuasaan hakim di Indonesia itu sudah sangat besar.
Saya tahan dulu di situ.
Saya akan langsung ke Bang Taufik.
Tapi sebelum itu kita tampilkan dulu terkait pasal contempt of court atau pasal 28.
Nanti Bang Taufik akan langsung kemudian mengonfirmasi beberapa hal yang tadi disampaikan itu.
Bang Taufik, kekhawatiran itu perlu ada atau tidak sih?
Atau mungkin Anda bisa jelaskan di sini.
Apa maksudnya dari munculnya pasal-pasal itu, Bang Taufik?
Ya, saya berpendapat.
Apa yang disampaikan oleh Bung Aristo tadi.
Itu menurut saya cukup baik dan beralasan.
Tapi yang paling penting kalau ditanyakan kenapa lantas kita memasukkan hal tersebut adalah kita ingin menjaga wibawa pengadilan.
Dan kemudian juga untuk menjaga.
Ada sebuah proses yang sedang berjalan.
Kemudian tidak melindungi nanti tersangka.
Menurut saya tidak baik.
Itulah yang kemudian sebetulnya kita pikirkan itu.
Misalnya kalau prosesnya adalah berkaitan dengan pemerkosaan dan sebagainya.
Itu di dalam.
Itu adalah ada pembatasan terhadap peliputan ya.
Terhadap kasus tersebut.
Atau pengadilan anak misalnya juga ya?
Itu adalah tidak baik terhadap tersangka.
Ini kita jaga hal yang seperti itu.
Jadi ada bukan persoalan hanya ingin kita mengatakan bahwa ini akan mengganggu kebebasan berekspresi.
Akan mengganggu pekerjaan PS dan sebagainya.
Dan hal yang lain.
Itu kita pertimbangkan hal itu semuanya.
Kita tidak berharap bahwa kebebasan berekspresi kita terganggu.
Dan juga kita tidak berharap mengganggu juga.
Itulah pekerjaan pers di Indonesia.
Pak Taufik, tapi kalau misalnya terkait soal wibawa.
Apakah kemudian ketika ini muncul, apakah Anda melihat wibawa dunia peradilan kita sudah runtuh?
Atau bagaimana sampai harus dijaga?
Betul dengan beberapa pasal ini, Pak Taufik?
Ya, coba lihat kemarin ada seorang hakim yang dipukul.
Itu kan itu tidak baik.
Oleh seorang pengacara.
Nah, hal hal yang.
Nah, itu menunjukkan memang kita tidak menjaga.
Di negara lain terjaga.
Jadi jangan sesuka.
Jangan kita menganggap bahwa.
Jangan bersikap kita bersikap taken for granted.
Hal hal seperti itu nanti.
Yang akan mempersoalkan justru adalah pengamat sendiri.
Pengamat hukum di Indonesia kenapa kemudian undang undang kita tidak mampu.
Menjaga kewibawaan pengadilan dan sebagainya.
Nah, itu kita pertimbangkan hal itu semuanya.
Jadi kalau memang tidak ada.
Kalau memang ada persoalan bagaimana itu adalah.
Kita seimbangkan agar menjaga kewibawaan pengadilan.
Di satu pihak, dan di pihak lain adalah kebebasan ekspresi, berekspresi.
Kalau ada masukan.
Maka menurut saya belum terlambat.
Mungkin ICJR memberikan masukan secara langsung, Mas Ari.
Ya, jadi kalau kami melihat.
Dalam RKUHP ini berpotensi menghambat reformasi peradilan.
Yang mana hal itu terus digaungkan oleh Mahkamah Agung.
Untuk mengembalikan rasa percaya.
Dengan dimasukkannya delik contempt of court ini.
Maka akan berpotensi keterbukaan itu.
Itu akan menjadi tertutup.
Yang mana sebenarnya peradilan itu masih membutuhkan peran dari masyarakat.
Untuk mengamati jalannya proses peradilan.
Kenapa saya bilang begitu? Mungkin kita bisa bedah.
Mulai masuk ke pasal.
Yang bermasalah pasal 281 misalkan.
Tadi yang mungkin sudah dibahas sedikit oleh Bung Aristo.
Kalau memang kita.
Itu contempt of court itu adalah konsep yang bukan lahir dari negara kita.
Itu konsep yang lahir dari negara Anglo-Saxon.
Kalau memang kita ingin mengcopy konsep itu.
Maka jangan hanya kopi bungkusnya.
Karena itu tidak bisa serta-merta diaplikasikan di negara kita.
Writ itu adalah perintah pengadilan.
Contohnya, Wraith Fieri Fascia.
Writ itu merupakan perintah pengadilan yang dikeluarkan untuk sheriff di negara itu.
Untuk menyita properti dari pihak-pihak yang berhutang.
Contoh kedua yaitu adalah yang paling menonjol.
Itu sub judice rules.
Yang mana di saat satu kasus itu sudah masuk ke ranah pengadilan.
Maka tidak ada satu pihak pun, termasuk parlemen.
Yang bisa membahas hal tersebut.
Nah, itu kan tidak terjadi di sini.
Saya ambil contoh satu konkret.
Kasus Bank Century.
Kasus Bank Century pada saat itu kan sudah masuk ke ranah pengadilan.
Tapi apakah DPR dilarang membahas hal itu?
Jadi sebenarnya kalau kita mau ngambil bungkusnya.
Janganlah tidak diambil substansinya seperti itu.
Itu untuk yang pasal yang A.
masih banyak lagi sebenarnya
Kalau pasal B tadi sudah disinggung juga yang menyerang integritas.
Itu juga tidak ada penjelasan yang jelas.
Karena integritas hakim itu batasannya apa?
Jangan sampai kritik-kritik yang kita sampaikan.
Saran-saran kritis seperti itu.
Itu juga dianggap menyerang integritas.
Karena kan tidak ada batasan yang jelas.
Nah, ini tentunya akan sangat rentan sekali menyerang masyarakat sipil.
Lalu advokat yang sedang apa namanya ibaratnya sedang berselisih paham dengan hakim misalkan.
Lalu juga dengan masyarakat, lembaga masyarakat pemantau peradilan seperti itu.
Ini juga akan bisa kena ke mereka. Bahkan.
Padahal di undang-undang advokat sendiri kan sudah dilindungi.
Undang-undang advokat jelas menyatakan bahwa.
Advokat wajib melaksanakan upaya hukum untuk melindungi kepentingan kliennya seperti itu.
Lalu sudah dikuatkan juga dengan putusan MK nomor 26 tahun 2013.
Kalau advokat tidak bisa dipidana perdata apabila melindungi kepentingan kliennya.
Dengan itikat baik di dalam maupun di luar pengadilan.
Tapi ini kan jadi hal yang lucu.
Kalau dia melindungi kepentingan kliennya.
Tapi di satu sisi dia dipidana dalam RKUHP.
Kalau yang poin C itu sudah jelas dia masuk ke ranah jurnalisme.
Oke, baik, baik. Nanti setelah jeda nanti akan ditanggapi langsung oleh Bang Taufik ya.
Bang Taufik sudah siap nih sepertinya dengan jawabannya.
Nanti setelah jeda tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Pak Taufik, langsung saja mungkin menjawab kekhawatiran dari teman-teman.
Saya dulu biar orang memahami ya.
Tentang itu saya bacakan.
Atau kalau bisa ditayangkan.
Biar kemudian.
Poin-poin pasal 281 ditayangkan ya.
Ditayangkan biar kemudian masyarakat lebih mengetahui.
Di mana bisa kita perbaiki.
Jadi tidak juga kita kekeh dalam konteks.
Inilah kepentingan.
Kita lihat sekarang itu. Gitu.
ini dia pasal dua ratus delapan puluh satu
Seseorang bisa dianggap melanggar.
A. Tidak mematuhi perintah pengadilan.
Atau penetapan hakim yang dikeluarkan untuk kepentingan proses peradilan.
Ini yang kemudian diapresiasi tadi oleh Bang Aristo.
Karena memang ada beberapa.
Misalnya dalam kasus perdata.
Atau tidak dieksekusi ya.
Keputusan pengadilan itu.
Kemudian yang B ini Pak Taufik.
mungkin bisa dilihat
Bersikap tidak hormat terhadap hakim atau persidangan.
Atau menyerang integritas.
Atau sifat tidak memihak hakim dalam sidang pengadilan.
Ini mungkin yang perlu dijelaskan lagi Pak Taufik soal ini.
Sebetulnya kan coba lihat dari normanya.
Sebetulnya adalah norma ini adalah norma yang kami anggap adalah.
Sama sekali tidak seperti yang disampaikan tadi.
Itu adalah akan menghancurkan gagasan dari Mahkamah Agung sendiri.
Dalam rangka apa?
Tidak ada sama sekali.
Coba baca secara hati hati terhadap hal ini.
Bersikap tidak terhormat terhadap hakim.
Persidangan, menyerang integritas.
Atau sifat tidak memihak hakim dalam sidang pengadilan.
Coba lihat secara hati-hati.
Apakah ini adalah benar seperti yang disampaikan tadi?
Ini adalah sebuah norma yang menurut saya ya.
Menurut saya ini adalah sudah sangat elegan.
Dan ini adalah tidak.
Kalau memang ada hal yang multitafsir.
Saya beranggapan perlu misalnya.
Kita akan sampaikan nanti di dalam penjelasannya.
Kejelasan harus ada.
Di penjelasannya misalnya.
Kita akan menyebutkan.
Sebetulnya tidak boleh di dalam ruang sidang.
Orang kemudian berteriak-teriak.
Sikap tidak hormatnya yang seperti apa?
Jadi ada rambunya.
Hakim dan sebagainya.
Itu kan tidak boleh.
Nah, kemudian misalnya apa saja yang tidak boleh.
Misalnya pasal 3 yang tidak boleh.
Mungkin menurut saya ya.
Ini adalah bukan persoalan norma.
Tetapi mungkin kalau memang ada multitafsir.
Dalam hal ini.
Kita akan berikan penjelasan.
Agar kemudian multitafsir itu adalah bisa kemudian terhapus.
Jadi di dalam konteks apa yang disebut dengan tidak hormat.
Kemudian apa yang disebutkan akan mengganggu mempublikasikan secara langsung.
Atau membolehkan mempublikasikan.
Menurut saya seperti yang tadi saya sebutkan.
Itu tidak boleh.
Di negara mana pun.
Bukan persoalan ini adalah.
Bahwa kita menganut hukum.
Bukan ini adalah berasal dari Anglo-Saxon.
Dari mana pun itulah sumbernya.
Asalkan itu mampu menjaga.
Itu harus kita terima.
Toh sekarang ini adalah tidak bisa lagi.
Antara itulah sumbernya adalah.
Kemudian itu dari daratan.
Toh misalnya sekarang ini dissenting.
Yang ditetapkan oleh.
Itu kita tidak mengenalnya.
Itu di dalam hukum kita sebenarnya.
Tetapi kan itu datangnya dari.
Kenapa masyarakat tidak mempersoalkan?
Jadi di dalam hukum kita ini.
Sekarang sudah banyak sekali.
Adalah percampuran hal tersebut.
Dan sumber hukum kita sudah.
Tidak mempersoalkan itu lagi.
Selama itu adalah baik.
Bagi sistem hukum kita.
Maka menurut saya.
Itulah yang baik.
Masih ada Bang Aristo.
Bang Aristo terakhir.
Sudah ada sedikit penjelasan.
Anda masih ada rasa kekhawatiran nggak?
Jika memang kemudian diketok.
Tadi Pak Taufik katanya.
Akan memberikan rambu di penjelasan ya.
Ini multitafsir?
Lebih mendasar sedikit.
Kalau memang tadi.
Penting untuk menjaga wibawa pengadilan.
Saya sebagian setuju.
Tadi saya sudah katakan.
Pertanyaannya yang dasar adalah.
Apa yang menyebabkan
Wibawa pengadilan di Indonesia ini.
Apakah karena pendapat-pendapat dari masyarakat?
Apakah karena orang.
Banyak yang mengkritik.
Sehingga wibawa pengadilan luntur.
Apakah dari dalam pengadilannya sendiri?
Itu dulu perlu digarisbawahi.
Kemudian kita usulkan obatnya.
Nanti obatnya keliru.
Kalau bicara soal.
Yang melindungi integritas hakim.
Yang mempengaruhi independensi.
Saya setuju bahwa itu sangat.
Itu sangat karet.
Kalau kita belajar.
Saya sudah katakan sedikit bahwa.
Tapi yang penting adalah.
Pengaduan itu harus dilindungi.
Karena pengadilan itu.
Dia adalah forum tertinggi.
Untuk mengelola keadilan.
Kalau pengelolaan keadilannya ini.
Yang kemudian diganggu.
Itu harus dilindungi.
kemudian dia berkomentar
dan itu bisa
Kabur dan itu bisa menimbulkan satu kegaduhan baru nanti terhadap partisipasi masyarakat.
Di negara demokrasi.
Rumuskan aja dulu.
Yang disebutkan tadi.
Sebagainya, memperbaiki.
Pengadilan itu adalah contempt of court. Menurut saya kan.
Jadi di dalam pengadilan.
Di situ. Di dalam pengadilan. Di dalam pengadilan sendiri.
Jadi itu harus kita pahami.
Jangan ketika menyebutkan.
Tidak terlalu jauh.
Tapi bagaimana menarik?
Garis batasnya.
Garis batasnya itu persoalannya.
Tafsir dari pembuat undang-undang ya.
Bagaimana nanti dengan yang lain? Kami tidak menganggap seperti itu, tidak seperti itu. Maka yang terjadi.
Di pengadilan tersebut. Jadi jangan terlalu jauh.
Tidak ke sana.
Kalau memang ada masih.
Penafsiran. Nah, itu yang disebut.
Maka menurut saya.
Misalnya saya sebagai anggota panja nanti.
Kita akan berikan penjelasan.
Agar jangan terlalu jauh.
Misalnya kalau misalnya.
Dari ahli hukum.
Sesuatu yang akan.
Itu adalah terhadap hal tersebut.
Eksaminasi hukuman gitu kan.
Ada hakim yang tersinggung dengan itu.
Kemudian menggunakan pasal ini.
Nah, mencegah mencegah itu.
Tidak sampai ke situ.
Pak Taufik kan di sini pembuat undang-undang ya.
Membatasi itu mungkin maksud Bang Aristo tadi.
Kalau memang itu adalah.
Belum jelas terhadap hal itu.
Kalau memang.
Belum jelas terhadap hal tersebut.
Mungkin kami dari pihak apa.
Itu akan memperjelas hal tersebut.
Di dalam penjelasannya.
Tiga orang atau dua orang ini saja.
Sudah berbeda pandangan.
Apa yang boleh.
Apa yang tidak boleh gitu kan.
Ini undang-undang yang berkaitan dengan.
Dengan isi kepala yang berbeda-beda.
Apalagi yang kemudian dikhawatirkan?
Mungkin mumpung ada.
Anggota panjanya juga di sini.
Kalau saya melihat.
Dalam RKUHP ini.
Adalah untuk melindungi integritas.
Untuk melindungi integritas.
Kalau kita melihat.
Yang mana itu adalah majelis.
Hal ini menjadi tidak relevan.
Hal yang menurut saya lebih penting.
Itu lagi, kalau memang seperti
Misalkan kalau dia melempar.
Mending sekalian ditiadakan. Iya, mending sekalian ditiadakan.
Karena tidak jelas apa, kecuali memang.
Akan dipasang satu rambu-rambu tertentu.
Seperti yang tadi Pak Taufik bilang.
Penjelasannya seperti apa? Tapi itu kan harus lagi-lagi.
Dilihat apakah cukup.
Mengakomodir. Ini aja tadi.
Kita bertiga aja sudah berbeda pandangan, apalagi.
Ini KUHP loh, mengikat semua orang.
Seperti itu. Lalu.
Klarifikasi sedikit terkait dengan.
Reformasi peradilan itu, Pak.
Itu lebih masuk ke.
Yang bagian C.
Boleh, nah tolong ditampilin.
Oke, kita tampilkan sekali lagi.
Dan secara melawan hukum merekam.
Mempublikasikan secara langsung.
Atau membolehkan untuk.
Dipublikasikan segala sesuatu.
Yang dapat mempengaruhi sifat.
Tidak memihak hakim dalam sidang.
Pengadilan. Nah, ini lagi, ini batasannya.
Bagaimana gitu kan maksud Anda?
Kalau kita lihat masih lagi-lagi.
Segala sesuatu yang dapat mempengaruhi.
Sifat tidak memihak hakim.
Batasannya seperti apa?
Kalau tadi kita lihat sistem, kita kaitkan.
Dengan reformasi peradilan.
Nah, di sinilah karena di sini masih.
Terlihat jelas peran-peran dari media.
Misalkan untuk mempublikasikan.
Suatu jalannya persidangan.
Lalu sebenarnya untuk media massa.
Sekalipun kode etik itu sudah diatur.
Undang-undang pers. Lalu sebenarnya.
Ini itu apa?
Kan kita kan butuh kepastian hukum kan.
Kita butuh asas legalitas. Ada asas legalitas.
Di situ. Jadi sebenarnya ini.
Oke, baik, baik. Nanti dijawab oleh Pak Taufik setelah.
Jeda, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Sebelum kita mendengarkan jawaban dari Pak Taufik.
Saya sapa dulu, sudah bergabung juga melalui
Sambungan telepon, Ketua Umum Aliansi.
Abang, terima kasih sudah bergabung.
Malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Bang, kami juga baru saja menerima.
Rilis yang tadi sore disampaikan oleh Aji.
Tapi mumpung di sini kemudian ada.
Pak Taufiqul Hadi.
Mungkin bisa disampaikan.
Kekhawatiran Anda, ada 10 poin.
Tadi disampaikan ya. Salah satunya terkait dengan
pasal dua ratus delapan puluh satu ini
Ini apa dari.
Pendataan yang dilakukan oleh.
AJI dan LBH Pers.
Setidaknya kita mencatat ada.
Pasal yang.
Yang terkait dengan.
Pekerjaan wartawannya itu terkait dengan.
Aktivitas mempublikasikan informasi.
Dan menurut saya.
Pemidanaan yang cukup.
Banyak ya, karena.
Berbeda dengan KUHP.
Yang sebelumnya ini kan.
KUHP ini kan menambahkan pasal baru ya.
Tidak hanya yang pasal baru ini.
Mengurangi malah menambah.
Mengirim wartawan ke.
Penjara. Dan menurut saya.
Kita punya concern begini.
Ini kan terkait dengan.
Topik yang menurut saya sangat favorit.
Di kalangan wartawan karena.
Pengadilan itu salah satu.
Liputan yang cukup seksi.
Terutama di Indonesia karena.
Terutama banyak kasus korupsi.
Yang bisa mempidanakan.
Dan media yang kira-kira.
Tidak memihak hakim.
Menurut saya itu akan menjadi.
Jerat baru bagi.
Wartawan, terutama karena.
Dua hal. Pertama karena
Di situ kan ada disebut soal.
Yang bisa dipidana itu kalau
Misalnya dia menunjukkan.
Sikap tidak hormat terhadap hakim.
Atau menyerang integritas hakim.
Yang jadi poin.
Krusial itu adalah.
Sebuah misalnya tindakan.
Atau sebuah berita.
Menunjukkan sikap tidak hormat.
Dan bisa menyerang.
Integritas hakim ini kan.
Bisa sangat subjektif.
Karena orang yang
Misalnya ketika kita menulis.
Berita yang mungkin saja misalnya.
Ketika nulis berita pengadilan.
Misalnya ketika ada sebuah putusan.
Yang buat oleh hakim, pasti kan.
Kita akan menulis.
Putusannya dan otomatis mengkritik.
Kalau misalnya putusannya.
Dianggap misalnya tidak patut.
Itu kan berpotensi.
Bisa dijerat dengan pasal.
Oke. Toh juga kalau pers sudah ada undang-undang pers.
Dan turunannya dan lain yang.
Yang kemudian juga sudah.
Ada aturan khusus ya gitu ya Bang Manan ya.
Ini akan bersinggungan dengan.
Mandat yang diberikan oleh pers.
Dan yang di pasal 6 kan disebutin.
Salah satu fungsinya adalah.
Memenuhi rasa ingin tahu.
Mengembangkan pendapat umum.
Yang artinya misalnya ketika ada putusan.
Yang dibuat oleh hakim.
Kan sudah lazim media misalnya.
Meminta pendapat dari pengamat.
Ahli hukum untuk menilai sebuah.
Putusan dan juga melakukan.
Fungsi pengawasan dan kritik.

Undang-Undang Pers. Jadi semua fungsi itu bisa.
Oke, oke, Pak Taufik, Pak Taufik.
Pak Taufik juga pasti kalau dari
Segmen awal ini Bang Manan saya.
Saya sampaikan sedikit gambarannya.
Memastikan di awal tadi.
Pak Taufik sudah memastikan.
Akan mencari apa ya?
Sebuah titik keseimbangan kurang lebih ya.
Antara kebebasan berekspresi kemudian dengan.
Mungkin bisa dijelaskan langsung ini Pak Taufik.
Ini sama kekhawatirannya seperti.
Yang kekhawatiran tadi sejak tadi kita bahas.
Jadi tentu saja saya tidak ingin.
Pelemahan terhadap kebebasan pers.
Yang kedua, saya juga tidak ingin.
Ini dalam perspektif saya ya.
Saya tidak ingin juga kemudian.
Dalam konteks kebebasan berekspresi.
Jadi itu kita jaga karena.
Kalau itu kemudian.
Terhambat itu akan.
Jadi kita akan.
Gagal melangkah lebih jauh.
Jadi ini harus diingat dulu.
Jadi tidak ada sama sekali untuk menghambat.
Di negara asing.
Jangan, nggak usah jauh-jauh misalnya.
Oke, kalau misalnya di Singapura.
Itulah negaranya. Tetapi di
Itu tidak boleh.
Itu adalah membuat foto di dalam.
Oke, di dalam peradilan, oke.
Itu hanya bisa hanya melalui.
Sketsa itu yang dikeluarkan.
Itu harus ingat.
Apakah itu kemudian akan menghancurkan?
Kan tidak. Saya ingin memberitahukan.
Hal yang seperti itu. Yang kedua, di dalam konteks kita.
Itu terlalu jauh.
Di dalam proses peradilan.
Contohnya misalnya yang dulu itu.
Yang kemudian dapat perhatian yang sangat luas.
Adalah misalnya kasus.
Yang kemudian ditayangkan setiap hari.
Saya ingin tanyakan kepada ahli hukum di Indonesia.
Itu adalah benar itu.
Apakah itu yang dianggap pengadilan?
Menurut orang justru itu adalah.
Melampaui dan berlebihan.
Itu adalah ketika itulah setiap hari.
Itu ditayangkan itu.
Menit per menit ucapan dari hakim.
Pengacara dan jaksa.
Itu akan mempengaruhi.
Hakim nanti itu bukan kepolisian yang kemudian.
Adalah sempurna lagi.
Tetapi dia ini berada di dalam.
Sebuah pressure publik.
Nah, itu hal-hal yang seperti itulah yang kita.
Beri perhatian terhadap hal ini.
Dalam proses pengadilan kita oleh.
Sarjana hukum.
Coba berikan argumentasi bahwa itu adalah.
Bagus di dalam konteks kita.
Bagus itu adalah di dalam konteks.
Peradilan yang universal.
Kalau memang itu adalah ada sebuah pendapat.
Yang mengatakan itu bagus.
Segera sampaikan sebelum tanggal 24.
Kami akan lakukan perombakan terhadap itu.
Di dalam konteks kita ini adalah.
Itu adalah sudah melampaui.
Dan itu akan terjadi.
Pressure terhadap keputusan hakim.
Nah, itulah yang kita jaga.
Jadi jangan berpikir bahwa kita ingin.
Tidak. Tapi kalau misalnya kayak gitu kan bukannya itu kemudian tergantung.
Dengan hakim masing-masing. Maksudnya.
Itulah yang dihormati.
Menghormati keputusan hakim.
Yang disebutkan adalah.
Memihak hakim dalam.
Sidang tersebut. Keputusan kalau sudah diputuskan.
Seperti itu, janganlah itu.
Seperti itu, dan kemudian jangan menambah.
Opini agar kemudian hakim tidak bisa.
Berbuat apa-apa, akhirnya membenarkan.
Oh, silahkanlah siarkan gitu.
Apa pun yang dilakukan tidak apa-apa di dalam.
Ini menurut saya itulah yang kita jaga.
Jadi sebetulnya pasal ini.
Yang disebut adalah tindak pidana terhadap proses.
Peradilan. Jadi bukan.
Itu adalah contempt of court.
Itu kan itulah.
Apa yang dimaksudkan dengan
Pasal ini adalah bab.
Tindak pidana terhadap proses peradilan.
Oke, bagaimana dengan itu?
Tadi yang disampaikan Bang Manan soal misalnya.
Atau hasil putusan sidang.
Misalnya. Oh, tidak apa-apa. Oke.
Tidak ada masalahnya. Tapi itu menurut.
Bang Taufik, bagaimana mungkin menurut
Misalnya setelah ini diputuskan.
Kemudian salah satu hakim.
Memutuskan hal yang mungkin bertentangan.
Kalau sudah diputuskan oleh pengadilan.
Maka itu harus diterima.
Kalau misalnya ada pendapat.
Ahli hukum terhadap hal tersebut.
Itu akan menjadi sebuah.
Sebuah upaya untuk.
Peradilan berikutnya. Jadi itu adalah.
Hal yang seperti itu kan biasa saja.
Di negara lain keputusan misalnya.
Yang telah diambil kemudian.
Dinilai apakah ini adalah.
Di dalam perjalanannya setelah.
Setahun dan sebagainya, itulah menilai.
Ini tidak baik dan sebagainya. Itu kan.
Suatu hal yang wajar saja.
Menurut saya. Oke, oke. Bang Man.
Itu menjawab, Bang Manan?
Menurut saya enggak lah ya, karena begini.
Kalau yang kasus apa?
mirna salihin sebagai salah satu
Apa.
Kalau itu dijadikan dasar untuk.
Membuat pasal pemidanaan baru.
Kasus Mirna dulu itu kan.
Memang pada awal-awal persidangan.
Kan memang ada siaran live itu.
Tapi kan setelah itu kan dikritik.
Siaran live itu yang akhirnya.
Itu tidak berlanjut gitu. Artinya.
Live itu dihentikan karena dianggap.
Satu kasus itu menurut
Cukup layak untuk.
Membuat pasal pemidanaan baru. Gitu.
Karena begini ya Pak, karena.
Yang harus kita sadari adalah ketika kita. Itu salah satu contoh.
Membuat pemidanaan baru.
Kita kan juga harus.
Bagaimana memastikan bahwa pemidanaan
Akan dipakai sesuai dengan.
Niat awal kita itu.
Iya, betul, betul. Karena bisa jadi misalnya.
Karena dengan menyediakan.
Pasal ini. Ini kan.
Akan membuka ruang bagi orang yang mungkin.
Tidak terkait dengan itu. Misalnya.
Begitu pasal ini dimasukkan dalam.
Undang-undang, dia akan.
Boleh dipakai oleh siapa.
Betul, siapa saja. Kepentingan apa saja kan.
Sifatnya juga sangat subjektif.
Kita masih ingat misalnya soal.
Yang contoh yang umum inilah misalnya.
Pencemaran nama baik.
Tahun 2004 itu kan.
Pernah ada kasus itu.
Salah satu tersangka pembobolan.
Bank BNI. Dia.
Menggugat majalah Trust.
Karena menulis berita soal.
Pembobolan Bank BNI.
Dan orang yang dituduh.
Membobol Bank BNI itu.
Menggunakan pasal pencemaran nama baik.
Itu untuk menggugat.
Jadi bayangin orang yang
Orang yang diselidiki kasus.
Menggunakan.
Merasa masih punya nama baik dan.
Untuk menggugat media.
oke bang taufik silahkan
Siapa yang bisa memastikan bahwa
Pasal ini tidak dipakai dengan cara begitu.
Oke, Bang Taufik silakan. Jadi ya begini, di dalam hukum itu kembali soal penggunaan, kembali soal rambu-rambu lagi.
Jadi begini, di dalam konteks pertimbangan kita membuat norma.
Itu hak kasus satu saja atau setengah kasus saja pun itu sudah cukup.
Karena kasus itu bisa berulang ulang terjadi.
Jadi jangan menganggap bahwa.
Kan sudah selesai itu tidak.
Karena itu sudah selesai mungkin di dalam masa kita.
Padahal KUHP ini adalah untuk ratusan tahun yang akan datang.
Itulah menjadi pertimbangan semuanya. Ya.
Kemudian di dalam.
Kalau ini kan persoalan yang dijelaskan tadi adalah berkaitan dengan, saya pikir di dalam masih di dalam konteks adalah terjadi multitafsir.
Iya, terjadi multitafsir itu.
Terhadap pasal ini, ya kan. Kalau itu yang terjadi, menurut saya setuju bahwa akan kita berikan penjelasan sehingga tidak multitafsir.
Jadi nanti di dalam penjelasannya.
Baik, baik. Akan diberikan penjelasan. Mas Ari, silakan. Ya, jadi
Kalau kita ngomongin masalah hukum pidana, maka kita akan ngomongin unsur di dalamnya.
Makanya unsur dari tiap pasal itu harus dibuktikan.
Nah, kalau unsur dari pasal itu aja masih multitafsir, karet, maka proyeksi saya nanti ke depannya.
Pasal delik ini itu akan rentan sekali mengincar pers, masyarakat sipil, bahkan juga dosen-dosen, akademisi.
Jadi menurut saya hal hal seperti ini tidak perlulah dimasukkan ke dalam ranah pidana.
Jadi ya karena kita menyuarakan apa ya, menyuarakan.
Kritikan kita, pendapat kita, masukan kita terhadap peradilan untuk semata-mata untuk membangun.
Itu menurut saya hal hal yang lumrah saja di demokrasi ini.
Oke, oke. Tapi kira-kira itu akan ditarik atau tidak? Tidak mungkin ditarik.
Tidak mungkin kita tarik.
Karena apa? Di negara lain juga adalah di dalam pidana, hukum pidana itu ada pasal yang membatasi seperti.
Oke, tapi akan?
Tetapi kalau misalnya itulah multitafsir, kita insya Allah kita akan berusaha agar inilah pasal ini tidak menjadi pasal karet.
Mudah-mudahan itu.
Karena sekali lagi bagaimana mengatur sudut pandang tiap orang atas satu pasal itu tidak mungkin dilakukan.
Kita akhiri diskusi kita pada hari ini di sini.
Mas Ari terima kasih banyak, Pak Taufik terima kasih banyak.
Mas Manan masih bersama kami. Terima kasih banyak Mas Manan sudah bergabung.
Malam hari ini. Terima kasih banyak.
Kita lihat perkembangannya seperti apa. 4 September akan kembali melakukan rapat panja antara pemerintah dan
DPR ya. Dan itu akan dibaca.
Kan disisir ulang katanya semua pasalnya. Kita lihat nanti apakah seperti apa.
4 September ini rencananya akan disahkan. Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.